Tapi kalau nanti Bapak belum bisa membayarnya, terpaksa Bapak harus membawa istri Bapak pulang ke rumah.
Dia sudah menipu warga kami dengan menjual minyak oplosan. Iya, Pak. Demi Allah, Pak, saya tidak
Melakukan hal itu, Pak. Itu fitnah, Pak. Itu fitnah, Pak. Ih, pakai bohong lagi. Niat anak ini murni, bukan oplosan. Bapak jangan belain dia, Pak. Kalau kalian tidak percaya,
Wah, dasar bego gua. Kenapa nggak semua jerigen gue isi air ya?
Betul kan? Saya ini punya SPBU dan distributor minyak tanah di berbagai cabang di luar kota.
Jadi saya sudah ahli untuk membaui mana minyak yang asli dan mana yang oplosan.
Terima kasih. Sama-sama, Pak. Sama-sama, Pak.
Sama-sama, Pak. Bapak kuat untuk melanjutkan perjalanan pulang? Masih, Pak. Saya masih mampu.
Pak. Kalau Bapak tidak sanggup, biar saya antar. Enggak, Pak. Makasih, Pak. Masih, Pak. Ya sudah, saya permisi, Pak.
Udah, Pak.
Kenapa cobaan dan fitnah ini selalu menimpa saya, ya Allah? Berikanlah kekuatan pada hambamu ini menerima.
Sobari, kok mukanya bonyok begitu?
Jadi laki-laki jangan cengeng.
habis berantem istri ya
Muka Bapak kenapa?
Udah, kamu makan dulu sana. Tapi.
Dari tadi ibu ngeringis kesakitan, Pak.
Udah, kamu sana dulu.
Ya Allah, jangan Engkau berikan penderitaan ini berkepanjangan kepada keluarga kami, ya Allah.
Lagi kan kita Lebaran. Kita harus mudik ke kampung.
Makanya kita harus ngumpulin uang yang banyak.
Penghasilan hari ini cuma segini ya, mau dibilang apa, Bu?
Makanya kalau Bapak usaha itu harus lebih gesit.
Masa mau kalah sama si Sobari itu?
Si Sobari Monyong itu yang ngerebut langganan Bapak.
Ya kenapa bisa begitu?
Kenapa bisa begitu? Ya memang begitu.
Mau dibilang apa?
Bapak tuh pikir dong, cari akal.
Masa mau dikalahin sama si Sobari kayak begitu?
Udah dah, Pak.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Saya pengen nanti di kampung saya kelihatan kaya.
Kalau itu uang nggak cukup untuk mudik.
Biar saya pulang sendiri.
Udah Bapak tinggal aja di sini.
Mbok ya jangan gitu loh, Bu.
Aku ini kan suamimu.
Pokoknya aku nggak mau orang-orang kampung tahu kalau aku itu punya suami miskin kayak kamu.
Bapak ini udah berpikir keras.
Gimana caranya menyingkirkan si monyong itu?
Nih, aku kasih tahu caranya. Nah.
nah tahu apa
Ini adalah ketentuan dari rumah sakit.
Tapi kalau Bapak tidak bisa membayarnya, terpaksa istri Bapak tidak bisa dirawat.
Beri kesempatan saya untuk mencari uang dan membayar rawatan inap istri saya, Bu.
Tapi kalau nanti Bapak belum bisa membayarnya, terpaksa Bapak harus membawa istri Bapak pulang ke rumah.
terima kasih pak
Pelan-pelan.
Om.
Aku
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Sabar, sabar.
Sabar.
Aku.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Perasaan saya tadi udah tak
Pak, mulai besok Bapak harus jual minyak itu lebih

Agar nggak ada lagi minyak yang tertimbun di sini.
Minyak kelapa aja yang kemarin masih banyak.
Itu tugasnya Bapak untuk menjualnya.
Kalau perlu, jual aja dengan harga miring.
Tadi mana sih? Lu beli sama siapa? Biasanya udah nongol begini. Mana ya? Mau beli sama
Sekalian mau minta maaf atas kejadian yang kemarin.
Sialan tuh orang.
Makin dikerjain makin seneng nih.
beri dong lima liter ya
Sekalian aku meminta maaf atas kejadian yang kemarin, iya nggak?
Bu, saya tidak ada rasa benci dan dendam kepada ibu-ibu dan warga.
Ya udah, syukur deh kalau gitu ya.
Gue mesti bikin perhitungan.
Iya, apa-apaan sih?
Ada apa sih?
Kalau dagang pakai otak.
Kurang ajar ya.
Bawa jerigen kok nggak beli minyak.